Oke, kita ke informasi menjelang perayaan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Perusahaan gas negara PGN bekerjasama dengan Kementerian BUMN kembali mengadakan program Ayo Ngegas Merdeka.
Dengan memberikan pelayanan bajai BBG gratis.
Ya, PGN ini menyediakan 100 unit armadanya dalam satu hari dari 700 unit yang disediakan.
Selama sepekan ke depan, warga Jakarta bisa naik bajai berbahan bakar gas secara gratis.
Ini merupakan program kedua yang diselenggarakan PT Perusahaan Gas Negara atau PGN.
Dalam program Ayo Ngegas Merdeka, PGN yang bekerja sama dengan Kementerian BUMN setiap harinya menyediakan 100 bajai gratis.
Ini program Ayo Ngegas Merdeka. Jadi PGN bersama Kementerian BUMN, alhamdulillah sudah berjalan lebih dari 2 tahun.
Setiap tahun itu ada program namanya BUMN Hadir Bagimu Negeri.
Salah satunya yang PGN kontribusikan dari tahun ke tahun adalah khusus untuk di DKI Jakarta.
Kita menyediakan angkutan umum gratis bagi masyarakat di DKI Jakarta, yaitu menggunakan bajai gas.
Para pengemudi bajai mengaku senang dengan program tersebut lantaran mendapatkan pendapatan yang lebih besar dibanding hari biasa.
Sampai jam 5 sore, Pak.
Ya, 500.
Satu harinya itu. Udah lebih dari cukup lah daripada kita kena penyakit.
Dapat sehari-hari.
Untuk memudahkan warga yang ingin menikmati program ini, di badan bajai ditempel tulisan "Ayo Ngegas Merdeka".
Warga pun senang dengan adanya program ini karena bisa menghemat biaya sehari-hari.
Alhamdulillah sih, jadi nggak begitu capek habis jalan saya dari HI.
Ibu tahu nggak apa program?
Bajai BBG gratis dapat dinikmati warga.
Mulai Minggu pagi 14 Agustus hingga Sabtu 20 Agustus mendatang.
Hardiansyah Bernadi, Jakarta.